Nah, begitu dong.
Ucapan itu lebih baik daripada kamu mengumbar amarah.
Aku butuh cuma 100 juta rupiah.
Kamu pikir aku ini bank nenek moyangmu? 100.
Juta rupiah bagi kamu tidak ada masalah, bukan?
Atau perkawinanmu dengan laki-laki itu.
Akan hancur dengan kehadiranku di rumah ini.
Saya disuruh datang kemari.
Katanya dia ada perlu sama saya.
Ada siapa aja di rumah?
Nyonya sama Bilat nih, Tuan.
Pak Hendri sedang di kantor.
Oh, di kantor?
Bi, tuan ini saudaranya Nyonya.
Katanya sudah janji sama Nyonya.
Betul kan, Tuan?
Tunggu di ruang tamu saja ya.
Nyonya.
ada lagi senam
Nyonya ada di mana?

rasa berani sekarang
mereka sebenarnya menggunakan penelitian baru ini
Dan menarik.
saya berdoa selama itu
Untuk menikah dengan laki-laki itu dan bercerai denganku.
Mau apa dia kemari?
Masih punya muka kamu ke sini.
Rumah ini tertutup buat kamu.
Sekalian, aku ingin berkenalan dengan suami kamu.
Itu tidak terlalu penting, Robi.
Sebaiknya kamu pergi.
Jangan sinis begitu sama aku, Erna.
Bahwa kamu belum bercerai denganku.
Kamu dan laki-laki itu telah memalsukan surat perceraian itu.
Itu aku lakukan karena kamu juga nggak mau menceraikan aku.
Sekarang katakan, Robi.
Aku perlu uang.
Kamu laki-laki sinting.
Kamu ini bukan apa-apa.
Pula rumah ini bukan rumahku.
Sebelum suamiku datang.
Jangan sini.
Erna.
aku sudah selesai
Begini.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Kamu.
aku sudah selesai
Saya.
Lim.
Sini.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Anu.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Nya.
aku sudah selesai
Nyonya.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Itu.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Baik.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Go.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
Sini, Bi.
Thank you.
Sudah lama tamu Nyonya di sini?
Belum begitu lama.
Sudah berapa kali ke sini?
Baru pertama kali.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Aku tidak akan pergi.
Sebelum mendapatkan uang dari kamu.
Aku perlu uang.
Setan! Aku tidak akan memberikan uang sepeser pun untuk manusia semacam kamu, Robi.
Aku tidak pernah menceraikan kamu.
Kamu terlalu cepat untuk menikah lagi.
Masih mengharapkan kamu.
Dasar manusia tidak punya.
Tunggu, Erna.
Aku butuh nggak banyak.
Nah, begitu dong.
Ucapan itu lebih baik daripada kamu mengumbar amarah.
Aku butuh cuma 100 juta rupiah.
Kamu pikir aku ini bank nenek moyangmu? 100.
Juta rupiah.
Bagi kamu tidak ada masalah, bukan?
Perkawinanmu dengan laki-laki itu.
Akan hancur dengan kehadiranku di rumah ini.
Kamu masih menjadi istriku.
Aku.
Kalau memang itu maumu.
Temui aku besok di kantor.
Dan sekarang aku mohon.
Kamu tinggalkan tempat ini.
Mau apa lagi?
Satu hal lagi.
Jangan kau berikan dalam bentuk cek.
Setelah aku berikan uang itu.
Aku minta kamu jangan datang lagi.
Kita bukan suami istri.
Dan aku minta surat cerai dari kamu.
Akan kuberikan surat cerai itu.
Setelah aku terima.
Sudah lama Mas pulang?
Saya juga tidak tahu, Mas.
Mengapa dia masih mengharapkan saya?
Padahal dia juga sudah tahu kalau saya sudah menjadi istri Mas.
Saya sudah minta agar dia membuatkan surat cerai itu.
Dapat dia memenuhinya?
Dia tidak akan memberikan surat cerai itu, Mas.
Sementara tidak dapat apa-apa dari kita.
Kita akan jadi jutawan, sayang.
Rumah sebesar ini, kamu tinggal sendirian?
Ini masih nggak seberapa.
Aku akan beli rumah yang lebih besar dan mewah.
Lalu istri Mas ke mana?
Persetan dengan dia.
Dia telah menikah dengan laki-laki lain.
Meninggalkan aku.
jadi whatever itu itu
putri pretty sama ya